Adalah salah satu kota tujuan dari para pemudik.
Nah, di Kota Solo saat ini telah ada satu destinasi wisata religi.
Yaitu Masjid Syekh Zayed.
Nah, seperti apa keunikan serta kemegahan arsitektur dari Masjid Sheikh Zayed ini?
Sebentar lagi Lebaran akan tiba.
Sejumlah pemudik mulai berdatangan ke kampung halaman.
Salah satunya di kota Solo.
Dan tahun ini pula kota Solo memiliki destinasi wisata religi.
Yang dipastikan akan dikunjungi oleh para pemudik.
Yaitu Masjid Sheikh Zayed.
Untuk itu pengelola masjid telah mempersiapkan segala sesuatu.
Untuk menyambut gelombang para pemudik ini.
Terkait dengan agenda menjelang hari Idul Fitri.
Jadi kami juga akan mengadakan sholat Id yang jelas di sini.
Dan kita juga mengantisipasi terkait dengan datangnya.
Puluhan ribu jamaah yang antusias sholat Idul Fitri.
Yang mungkin perdana di Masjid Syekh Yayid ini.
Sementara itu bagi pemudik yang melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Dan singgah ke Masjid Sheikh Zayed.
Akan dipersilahkan istirahat.
Bahkan pengelola masjid menyediakan jasa pemandu.
Untuk menjelaskan tentang Masjid Sheikh Zayed.
Tak hanya itu, selama Ramadan, pengelola juga menyiapkan menu.
Makan untuk berbuka puasa.
Hal ini disambut antusias oleh pengunjung masjid.
Ia sengaja singgah untuk istirahat dan sholat.
Setelah melakukan perjalanan dari Yogyakarta.
Ke kampung halamannya di Karanganyar.
Perpulangan anak-anak yang di pondok.
Itu yang satu ada di Pondok Wahid Hasyim Yogyakarta.
Yang satu ada di Pondok Darul Quran Colomadu.
Sekalian sholat zuhur.
Masjid Sheikh Zayed dibangun di atas tanah seluas 3 hektar.
Saat ini lokasi parkir masih dalam tahap pembangunan.
Dengan demikian, pengunjung harus berjalan cukup jauh dari lokasi parkir.
Namun hal ini tidak mengurangi animo jemaah.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya.